Beralih ke informasi lainnya, terdakwa Ferdy Sambo membantah pengakuan terdakwa Richard Eliezer yang menyebut pernah melihat seorang wanita menangis keluar dari rumah di Jalan Bangka.
Ferdy Sambo juga membantah tudingan berselingkuh.
Hal ini disampaikan Ferdy Sambo di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan saat sidang diskors untuk beristirahat.
Sambo menyebut Richard Eliezer berbohong terkait dengan informasi tersebut.
Kepada wartawan, Sambo mengaku tak ada isu perselingkuhan di luar kasus dugaan pelecehan yang dialami istrinya. Bharada E menyebut sempat melihat sosok wanita di rumah Bangka, Pak.
Ferdy Sambo bahkan mengatakan Richard Eliezer yang melakukan penembakan terhadap Yosua dan jangan melibatkan Putri Candrawathi.
ferdis sambo mengatakan richard eliezer yang melakukan penembakan terhadap yosua dan jangan melibatkan putri candrawati
Saya lakukan. Demikian juga kita awasi persidangan ini sehingga bisa berjalan adil dan objektif. Tidak ada isu di luar yang berkembang kemudian mempengaruhi persidangan.